Saudara, seorang pria pelaku pencurian di sejumlah kios di Kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara
Terekam kamera pengawas atau CCTV.
Pelaku melakukan aksinya di lebih dari satu kios.
Seorang pria terekam kamera pengawas CCTV saat mencuri di sejumlah kios di Kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Pelaku pencurian ini terlihat mencari sesuatu di dalam kios sampai menggeser kamera pengawas di rak pajangan.
Di kios lain, pelaku yang sama dan menggunakan topi juga beraksi dengan membawa senjata tajam.
Pelaku mencari dan mengambil uang di dalam laci meja.
Dari informasi sesama grup pedagang, pelaku sudah menjebol sekitar 7 kios.
Para korban telah melaporkan aksi pencurian itu ke polisi.
Kalau barang yang hilang ini saya belum tahu.